Informasi selanjutnya datang dari Presiden Joko Widodo yang mengapresiasi niat Amien Rais untuk maju sebagai calon presiden.
Menurut Jokowi, Amin Rais punya modal pengalaman yang cukup untuk ikut dalam Pilpres 2019.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Selasa siang.
Jokowi menilai sebagai politikus senior, pengalaman Amin tidak diragukan.
Presiden Jokowi juga menyebut dengan rencana majunya Amien Rais dalam Pilpres nanti bisa jadi alternatif baru bagi calon pemilih.
Sementara itu terkait usulan rencana pertemuan dengan Amien Rais, Jokowi mengaku akan menyesuaikan dengan jadwal agenda kegiatannya.
Saya kira sangat bagus, sangat bagus karena kita tahu beliau seorang tokoh politik yang saya kira tidak diragukan lagi pengalamannya.
Senioritas beliau dalam kancah politik nasional juga tidak diragukan.
Kemudian juga kapabilitas dan leadership beliau juga saya kira tidak ada yang meragukan, rakyat tidak meragukan itu.
Dan rekam jejak beliau juga saya kira nggak ada yang meragukan.
Saya kira sangat bagus untuk memberikan alternatif pilihan-pilihan dalam rangka.
Pilpres ke depan, sangat bagus saya.